Rusmini, ibu yang sempat viral karena diinjak kepalanya oleh anak kandung sendiri, meninggal dunia di Rumah Sakit Soewandhie Surabaya.
Menurut keluarga, Rusmini meninggal karena menderita sakit komplikasi.
Suasana duka menyelimuti rumah Jaidi alias Rusmini di Kampung Kedondong Kidul 1, nomor 21, Tegalsari, Surabaya.
Rusmiati adalah ibu yang sempat viral karena video dirinya yang mendapatkan perlakuan kasar dari anaknya.
Dalam video yang sempat viral, kepala Rusmini ditendang oleh anaknya hanya gara-gara tidak diberi uang dan sering diomeli.
Rusmini meninggal dunia Selasa pukul 2 siang di Rumah Sakit Umum Daerah Soewandhie, Surabaya.
Menurut keluarga, Jaiti alias Rusmini meninggal karena menderita penyakit komplikasi paru-paru dan jantung sejak lama.
Bahkan penyakit paru-parunya kerap kali kambuh dalam kurun waktu 2 tahun sekali.
Rusmini dibawa Ngagel untuk dimakamkan ke tempat pemakaman umum Selasa malam. Sebelumnya, publik sempat dihebohkan dengan
Video viral anak yang tega menendang kepala ibunya di Surabaya.
Karena video tersebut, pelaku ditangkap Polsek Tegalsari.
Namun pihak keluarga ingin menyelesaikan kasus ini secara kekeluargaan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.